Kejaksaan Agung menetapkan tersangka baru yaitu Edward Hutahaean.
Terkait kasus korupsi penyediaan infrastruktur BTS dan infrastruktur pendukung Bakti.
kominfo tahun dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh dua
Direktur Penyidikan Jampidsus Kejagung.
Kuntadi pada Jumat malam mengatakan Edward ditetapkan sebagai tersangka pemberi suap.
Edward langsung ditahan selama 20 hari di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung.
Diketahui nama Edward sebelumnya disebut.
Di dalam sidang kasus korupsi BTS 4G dengan terdakwa mantan Menkominfo Johnny G. Plate. Tindak pidana pencucian uang, tersangka NPWH ini diduga telah secara
Melakukan permufakatan jahat, menyuap, atau gratifikasi, atau diduga menerima, menguasai, menempatkan, menggunakan harta kekayaan.
Berupa uang sebesar kurang lebih 15 miliar.
Yang diketahuinya atau patut diduganya.
Merupakan uang hasil tindak pidana.
Yaitu dari saudara GMS dan saudara IH melalui saudara IJ.